Dua terdakwa pemeran video porno Kebaya Merah menjalani sidang vonis di Pengadilan Negeri Surabaya Selasa sore.
Majelis hakim menjatuhkan vonis secara akumulasi untuk dua kasus video porno, yakni Kebaya Merah dan Threesome.
Terdakwa pemeran pria dijatuhi hukuman 2 tahun 4 bulan penjara, serta pemeran wanita 2 tahun hukuman penjara.
Menanggapi vonis yang dijatuhkan, pasangan kekasih ini memilih pikir-pikir untuk mengajukan banding.
Diketahui kedua terdakwa ditangkap aparat Polda Jatim lantaran membuat konten video porno kebaya merah.
Dan menjualnya di
Media sosial.
Rupanya, pasangan kekasih ini kerap merekam adegan mesumnya untuk diperjualbelikan.
Selebgram berinisial APS ditangkap anggota Direktorat Narkoba Polda Lampung di salah satu salon kecantikan.
Di Jalan Basuki Rahmat, Palembang pada Senin.
APS diduga terkait jaringan narkotika yang sedang diungkap Polda Lampung.
Selain itu, polisi juga menyita 6 unit.
Mobil mewah milik selebritas Instagram asal Palembang ini.
Keenam mobil yang disita diduga terkait perkara jaringan narkotika.
APS diketahui kerap memamerkan kemewahan di akun media sosial pribadinya.
Hingga Selasa malam, 29 Agustus, APS masih diperiksa secara intensif di Mapolda Lampung.
Meski demikian, Polda Lampung belum merilis perkara ini secara rinci, termasuk dugaan adanya keterlibatan tersangka lain.
Sebelumnya, Badan Narkotika Nasional BNN telah menangkap selebgram asal Aceh berinisial N.
Yang kerap pamer gaya hidup mewah di media sosial.
N ditangkap saat berada di sebuah tempat pencucian mobil di Kabupaten Bireuen pada Selasa 8 Agustus lalu.
Penangkapan N setelah suaminya berinisial AR lebih dulu diringkus.
dengan barang bukti lima puluh dua lima kg sabu dan tiga ratus ribu lebih pil ekstasi

Aparat mensinyalir peredaran narkoba skala besar ini dikendalikan oleh N.
Yang merupakan istri dari AR.
Badan Narkotika Nasional kini mendalami sumber harta kekayaan yang kerap dipamerkan oleh N di media sosial.
Yang diduga didapatkan dari hasil bisnis haram narkotika.
Tim Liputan CNN Indonesia.